Kapolri Jenderal Tito Karnavian menyatakan massa berbaju hitam yang membuat ricuh dalam aksi May Day di sejumlah daerah merupakan kelompok anarcho-syndicalism.
Kepolisian akan menindak tegas kelompok ini.
Usai acara Sertijab Patipori Kamis pagi, Kapolri Jenderal Tito Karnavian menjelaskan pihaknya sudah mengidentifikasi massa berbaju hitam dalam aksi May Day di tanah air.
Kelompok tersebut bernama Anarcho-Syndicalism.
Kelompok ini sudah berkembang lama di sejumlah negara seperti di Rusia, benua Eropa, dan Amerika Selatan.
Namun di Indonesia baru berkembang beberapa tahun belakangan ini.
Dalam hal ini Kapolri menegaskan pihaknya akan menindak tegas kelompok tersebut.
Kapolri memerintahkan jajarannya untuk melakukan pemetaan kelompok tersebut di Indonesia untuk dilakukan pembinaan.
Tapi ada satu kelompok yang namanya anarko-sindikalisme dengan huruf A.
Ini bukan kelompok fenomena lokal, tapi adalah fenomena internasional.
Ini memang ada semacam doktrin dari ahli di luar negeri udah lama mengenai masalah pekerja.
Di antaranya adalah pekerja itu jangan diatur, kira-kira begitu.
Kita lihat mereka.
Tahun-tahun yang lalu ada di Jogja, ada di Bandung, sekarang udah ada di Surabaya, ada di Jakarta.
Dan mereka sayangnya melakukan aksi kekerasan vandalisme.
Coret-coret simbol A, ada yang merusak pagar jalan.